Kita awali dari informasi pertama, tidak terima karena mendapat perlakuan kasar.
Ratusan pengojek online di Bekasi mengamuk dan menghakimi seorang pemuda yang diduga preman.
Polisi yang mengamankan pelaku sempat kewalahan mengendalikan amarah massa.
Beberapa bagian mobil polisi yang membawa pelaku pun rusak akibat hantaman helm para pengojek.
Udah, jangan begitu.
Usah. Jagoan lo.
Kericuhan terjadi saat aparat kepolisian mencoba mengamankan seorang pemuda.
Yang memicu amarah ratusan pengojek online di Jalan Insinyur Haji Juanda, Bekasi Selatan, Kota Bekasi pada Rabu malam.
Amarah massa semakin menjadi saat pemuda yang diduga preman itu dievakuasi ke mobil polisi.
Selain mencoba menghadang laju mobil, massa yang kesal juga merusak mobil polisi.
Tak puas, sejumlah pengojek lainnya juga merusak.
Motor sang pemuda.
Pria tersebut akhirnya diamankan dan dibawa ke Mapolres Metro Bekasi Kota.
Menurut salah satu perwakilan pengojek online,
Kericuhan berawal ketika pemuda yang belum diketahui identitasnya itu menendang sepeda motor pengojek online.
Hingga terjatuh saat menjemput penumpang.
Tak terima dengan kejadian itu, rekan korban ikut membantu hingga akhirnya pelaku nyaris diamuk massa.
Ya sering ada penindakan ya.
Kita sebagai ojek online itu dipandang rendah bang di mata mereka.
Oh, lebih lanjutnya nanti aja tanya ke saksi aja.
Kita cuma itu aja sih ditabrak.
Ditabrak, bukan dilakukan pemukulan gitu nggak?
Tabrak awal.
Akibat kejadian ini, mobil petugas Polres Metro Bekasi Kota rusak pada bagian kaca depan dan lampu.
Kasusnya kini dalam penanganan Polres Metro Bekasi Kota.
Erik Kustara, Bekasi.